Tapi kamu juga harus ingat bahwa kamu tidak.
Akan diterima di pintu sorga tanpa maaf dari
Ibu kamu. Kamu harus tahu bahwa surga itu di bawah telapak kaki ibu, Yul. Apa maksud Om? Kenapa Om bicara

Apa yang Romi bilang itu benar. Ibu kamu.
Jangan ngomongin ibu lagi, Om. Aku benci sama ibu. Yuli.
Kamu tuh nggak boleh bicara seperti itu. Itu
Dosa, tahu nggak? Untuk urusan yang satu ini, Om nggak usah ikut campur. Yul, Yul. Om nggak ngerti. Kenapa kamu
Begitu bencinya sama ibu.
Kamu mau tahu kenapa aku benci sama ibu? Ibu tuh nggak pernah ngasih tahu siapa ayah Yuli yang sebenarnya. Aku tuh malu, Om. Teman-teman aku selalu ngejek bahwa aku adalah anak haram. Apa aku nggak
Pantas apa dendam sama ibu? Lalu, kamu dendam juga dengan ayah kamu? Iya. Yuli benci sama bapak. Gara-gara dia Yuli lahir ke dunia. Mana pernah dia cari Yuli. Dia nggak bertanggung jawab. Aku benci bapak. Yul, kamu boleh marah sama bapak kamu.
Tapi kamu tidak boleh marah sama ibu kamu.
Ibu kamu nggak bersalah.
Bukan hanya memberikan kehidupan kepada anaknya.
Tapi kamu juga harus ingat.
Bahwa kamu tidak akan diterima di pintu sorga?
Tanpa maaf dari ibu kamu.
Kamu harus tahu.
Bahwa surga itu di bawah telapak kaki ibu, Yul.
Om, kenapa Om bicara gitu sama Yuli?
Aku bapak kamu, Yul.
Aku yang membuat ibu kamu menderita.
Ibu kamu.
Gak pantas kamu benci.
Kalau memang kamu mau benci,
Benci aku, ayah kamu.
Kamu anak baron, Rom.
Yuli, tunggu dulu ya.
Gak mungkin, Rob.
Ya, sabar. Pergi, Rom. Pergi. Aku gak mau gila gara-gara kamu gak apa-apa kamu. Pergi.
Kamu harus sabar ya.
Aku tahu kamu sangat berat menghadapi kenyataan ini.
Tapi kamu harus bisa menghadapinya.
Kamu harus bisa menghapus rasa benci kamu sama mama kamu, Yul. Ya.
Pergi! Aku bilang pergi!
Terbayang betapakah besar budi Ibunda berikan.
Siang malam menderita hingga tak dirasa.
Ulang tahun ke-12 adalah hari paling berat dalam hidupku. Ingin aku menceritakan tentang
Ayahmu, tetapi itu hanya akan menghancurkan hatimu dan juga ayahmu dan keluarganya.
Cobaan kembali datang. Kamu ternyata lahir dengan kondisi ginjal yang tidak sempurna.
Karena itu kamu harus cuci darah atau transplantasi.
Ibu akan memberikan segalanya untukmu, termasuk jiwa ibu.
Apalah artinya sebuah ginjal?
Maafkan ibu, nak. Ibu sudah banyak menyusahkan kamu.
Ibu tahu bagaimana perasaan kamu yang ingin bertemu dengan ayahmu.
Ibu juga demikian, Nak.
Sekarang kamu sudah dewasa. Mudah-mudahan kamu bisa mengerti.
Ibu terpaksa pergi meninggalkan
Ayahmu, karena nenek sangat membenci ibu.
Maukah Engkau menerima taubat hambamu ini, ya Allah?
Hamba tidak tahu apa ibu memaafkan hamba. Tapi hamba memohon kepadamu Engkau, ya.
Kamu sih.
Tahu ayah sangat mencintai ibu dan menginginkan kehadiranmu.
Tapi ibu nggak mau ayahmu bertengkar dengan nenek gara-gara ibu.
Apalagi nenekmu sudah memilihkan jodoh untuk ayahmu.
Ibu harap kamu mau memaafkan ibu.
Sekali lagi, maafkan ibumu yang tak berdaya ini ya, Nak.
Ya Allah, berikanlah surga Engkau kepada ibuku yang selalu menyayangiku, ya Allah.
Berikanlah ibuku tempat yang terbaik di sisi Engkau, ya Allah.
Di dalam sini ada foto ibu bersama ayahmu.
Mudah-mudahan kamu bisa bertemu ayah ya.
Ingat, jangan pernah membenci ayahmu.
Ibu selalu mendoakan kamu.
Dari ibumu yang selalu menyayangi kamu.
Maafin Yuli, Bu.
Kalian memang anak durhaka.
Bagi insan.
Maafin Yuli, Bu.
Aku benci sama ibu.
Yuli nggak pernah mau lagi menanggung dosa dan malu gara-gara Ibu Brigitta.
Kenapa sih Ibu nggak sekalian dari
Ya Allah, terimalah doa dan taubatku ini ya Allah.
Wali walidayya.
Makam.
Rabbayani.
Rabbana.
Atina fid
Ya Hasanah.
Fil akhirati.
Hasanah wa qina.
Azabannar.
Walhamdulillahirabbil alamin.
aku terlalu berharga
Yuk.
aku terlalu berharga
aku terlalu berharga
aku terlalu berharga
aku terlalu berharga
aku terlalu berharga
aku terlalu berharga
Aku.
aku terlalu berharga
aku terlalu berharga
Aku
aku terlalu berharga
aku terlalu berharga
aku terlalu berharga
aku terlalu berharga
aku terlalu berharga
aku terlalu berharga
aku terlalu berharga
aku terlalu berharga
aku terlalu berharga
Sampai jumpa.
aku terlalu berharga
aku terlalu berharga
aku terlalu berharga
aku terlalu berharga
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
aku terlalu berharga
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.